Aku gak telat kan jemput kamu?
Nih, sesuai janji aku jemput kamu dan besok kamu yang jemput aku.
Semua permintaan Tuan Putri akan dilaksanakan.
Apa sih, pagi-pagi udah ngegombal aja.
Gimana kerjaan kamu?
Apa mereka curiga?
Saat ini mereka menganggap saya ini adalah pahlawan buat mereka.
Saya nggak akan pernah salah pilih orang buat melakukan pekerjaan ini.
Tapi bos, ada hal yang tidak saya mengerti.
Setelah bos mengusir mereka, kenapa sekarang bos memberikan mereka tempat perlindungan?
Ada satu hal yang harus kamu pahami.
Dalam permainan yang saya mainkan ini.
Saya harus tetap dekat dengan semua teman-teman saya.
Tapi saya harus jauh lebih dekat lagi dengan para musuh saya.
Ponakan saya itu si Afif, dia keras kepala.
Saya tahu dia tidak akan menyerah semudah itu.
Makanya saya selalu mengawasi seluruh gerak gerik keluarga Darman.
Karena saya harus tahu apa yang mereka pikirkan.
Dan apa langkah mereka selanjutnya.
Itulah sebabnya saya menempatkan kamu di sana.
Agar mereka percaya sama kamu.
Jadi kamu harus mainkan ini dengan cantik.
Terus meninggalnya bokap.
Makasih ya atas ucapan kalian.
Bel, lo yang tabah ya.
Semoga secepatnya lo sama keluarga lo bisa ngiklasin kepergian bokap lo.
Kalau lo butuh bantuan, lo bilang aja.
Kita semua pasti bakalan bantu kok.
Setelah semua kejadian kemarin.
Allah memberikan aku teman-teman yang baik.
Makasih ya Allah.
Aku minta maaf atas sikap keluarga aku sama keluarga ibu.
Ya, nggak apa-apa kok, Afif.
Bel, bantuin kakek dapur ya.
Kamu ikut gak?
Yuk, aku tinggal dulu ya, Ma.
Bella, biar aku aja.
Afif jadi berubah gara-gara perempuan itu.
Keluarga kita itu masuk dalam 10 besar keluarga terkaya.
Kamu kan tahu, anak-anak biasa dengan fasilitas mewah.
Sekarang dia harus menderita panas-panasan.
Diboncengin sama perempuan itu bawa belanjaan.
Apa kata teman-teman saya nantinya?
Tenang dulu, Kak. Tenang.
Tenang? Kamu nyuruh saya tenang?
Harusnya ini semua usaha kamu dong.
Apa sekarang usaha kamu?
Anak saya sekarang semakin jauh dengan saya.
Dan dia sekarang menderita, kamu tahu gak itu?
Gak usah khawatir, Kak.
Aku pasti akan menyelesaikan masalah ini.
Jawab, jangan diam aja, kasih tahu ke saya bagaimana caranya.
Aku akan bikin Bella dan seluruh anggota keluarganya pergi meninggalkan kota ini, Kak.
Bagaimana caranya supaya mereka semua pergi keluar kota?
Aku akan tawarkan pekerjaan yang bagus buat kakaknya Bella.
Kamu pikir dia pasti akan nerima?
Apalagi tawaran dari kamu, gak mungkin berhasil.
Aku nggak sebodoh itu, Kak.
Iko nggak akan pernah tahu kalau pekerjaan itu datangnya dari aku.
Dan asal kamu tahu.
Aku selalu mengawasi semua musuh-musuhku.
Agar mereka selalu berada dalam genggamanku.
Ada pekerjaan penting yang harus kamu lakukan.
Ini tawaran pekerjaan yang bagus buat kamu, Iko.
Selain posisi kamu yang bagus di perusahaan.
Kamu kan juga dapat fasilitas mobil sama tempat tinggal.
Kamu gak boleh melewati kesempatan ini, ya.
Dan sepertinya kerjaan ini juga lebih bagus daripada kerjaan Mas sekarang.
Iya sih, ini tawaran yang bagus.
Tapi apa mama, kamu sayang, dan kamu dek,
Udah siap pindah ke Bandung.
Dan kita mulai lagi semuanya dari awal.
Kalau aku sih ya nggak masalah, Mas, kalau kita harus pindah ke Bandung.
Mungkin memang ini saatnya kita harus melupakan kenangan di Jakarta.
Dan kita mulai hidup baru di Bandung.
Pak Firman, makasih ya atas bantuannya.
Sama-sama, Bu. Kalau semua sudah setuju, besok kalian bisa ke Bandung.
Saya sudah siapkan tiket untuk kalian.
Nanti sampai di Bandung akan ada orang perusahaan yang jemput keluarga Ibu.
Kalau begitu saya permisi dulu. Masih ada tugas yang belum selesai.
Ayo Pak, saya antar ke depan ya.
Saya bisa sendiri kok.
Bella, kamu kenapa? Kamu gak senang ya?
Enggak, Ma, aku suka, aku senang kok kalau kakak bisa dapat kerjaan di Bandung.
Kuliah aku gimana, Mah?
Ya, benar. Bella benar, Ma.
Kalau kuliah Bella dipindahin ke Bandung itu biayanya besar, Ma.
Sedangkan sekarang kita nggak ada biayanya.
Kamu tenang aja, Bella. Mama akan di sini nemenin kamu sampai kamu lulus kuliah.
Setelah itu kita baru ke Bandung. Gimana?
Ya, kalau Pak Rafiq tahu Bella nggak pindah, aku pasti dimarahin sama dia.

Aku jemput kamu dan besok kamu yang jemput aku.
Semua permintaan Tuan Putri akan dilaksanakan.
Apa sih, pagi-pagi udah ngegombal aja.
eh burun aja nanti kita taro
Kurang ajar banget, keterlaluan dia ada di sini.
Berarti dia di sini.
Perempuan itu masih di sini.
Bisa-bisanya masih di sini.
Berarti Raffi gagal lagi.
Apa-apaan sih kamu tuh?
Hah? Si Bella itu masih di sini.
Barusan dia jemput Afif ke kampus.
Berarti kerjaan kamu tuh gagal.
Tapi Kak, aku dapat laporan dari Firman.
Kalau kakaknya Bella itu dapat tawaran pekerjaan di Bandung, Kak.
Buktinya Bella masih di sini.
Berarti Firman gak laporin semuanya sama aku.
Kamu urusan begini aja nggak bisa.
Saya akan cari orang.
Tunggu dulu, Kak.
Kak, aku akan selesaikan masalah ini, Kak.
Kasih aku kesempatan, kamu harus percaya sama aku.
Berani-beraninya kamu bohongin saya.
Bella itu masih di sini.
Pak Rafiq jangan salah paham.
Saya sudah berusaha untuk membujuk Bella.
Tapi dia nggak mau, Pak.
Karena dia tidak punya biaya untuk pindah kuliah.
Salah saya pikir saya bisa mengandalkan kamu.
Ternyata kamu gak becus bekerja.
Pak Rafiq tenang aja, Pak.
Saya akan terus mengawasi Bella dan Bu Saira.
Nanti saya akan kabarkan secepatnya sama Bapak.
Gagal lagi, gagal lagi. Sial.